Akhir pekan biasanya identik dengan jalan-jalan.
Dan mendapatkan likes atau komen positif dari foto-foto yang kita unggah di Instagram.
Tentu menjadi kepuasan tersendiri.
Namun sebaliknya, jika hanya sedikit atau justru tidak ada sama sekali likes yang diberikan oleh netizen.
Tentunya ada yang salah dengan foto yang kita unggah.
Dan berikut ini kami tampilkan bagaimana agar foto Anda banjir likes di Instagram.
Inilah sejumlah pose foto liburan yang bakal disukai di Instagram.
Menurut laman hipwee.com, foto-foto dengan latar belakang destinasi populer dunia dianggap membosankan.
Untuk itu perbanyaklah foto objek wisata yang belum banyak diketahui orang.
Hal ini akan membuat netizen penasaran dengan lokasi foto yang kita unggah.
Seperti Pintu Langit yang ada di Bantul, Yogyakarta ini.
Foto dengan pemandangan alam dengan objek manusia yang sering disebut live authentic atau live folk di Instagram ini juga hits loh.
Memang butuh pengorbanan.
Lebih untuk mendapatkan hasil seperti ini.
Karena Anda dituntut untuk mengambil foto dari jarak jauh.
Foto di saat minim cahaya, terlebih saat terbenam matahari, adalah favorit fotografer maupun pengguna Instagram.
Jika biasanya selama ini Anda terlalu fokus pada matahari, kali ini alihkan fokus Anda pada objeknya.
Ternyata juga sering mendapatkan likes yang banyak.
Pose ini cukup menarik dan jarang digunakan di Instagram.
Tapi hati-hati ya, sebaiknya pelajari dulu tutorial yoganya.
Nah, untuk Anda yang suka swafoto, sebaiknya tahan dulu hasrat terpendamnya.
Karena ternyata netizen sangat tidak menyukai pose seperti ini.
Atau foto dengan latar belakang warna-warni seperti ini.
Tentu akan memanjakan mata siapa pun yang melihatnya.
Terakhir, pose menghadap belakang atau membelakangi kamera. Saat Anda sedang liburan,
Cobalah memotret pemandangan tersebut dengan objek manusia yang menghadap ke arah pemandangan tersebut.
Kebanyakan fotografer handal lebih menyukai gaya foto seperti itu.
Bagaimana? Selamat mencoba!